Penulisan nama identitas di kartu tanda penduduk hingga kartu keluarga.
Ini tidak boleh disingkat dan harus lebih dari satu kata.
Aturan baru tersebut diteken Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian pada akhir pekan lalu.
Selain tidak boleh disingkat dan juga harus lebih dari satu kata.
Pencatatan nama pada dokumen kependudukan juga tidak boleh menggunakan angka dan tanda baca.
Serta dilarang mencantumkan gelar pendidikan dan keagamaan pada akta pencatatan sipil.
Mendagri juga mengharuskan nama pada dokumen kependudukan harus mudah dibaca.
Tidak bermakna negatif dan paling banyak mengandung 60 huruf. Membuka layanan pencetakan KTP di 3 titik lain. Saat jam kantor, masyarakat wilayah timur Tulungagung bisa mengurus KTP di kantor.